Emiten teknologi PT Goto Gojek Tokopedia Tbk atau GoTo pada Jumat mengumumkan pemutusan hubungan kerja.
Ini merupakan bagian dari langkah efisiensi yang dilakukan perseroan.
Berdasarkan rilis resmi, Goto menjelaskan bahwa keputusan PHK ini dilakukan.
Agar perusahaan lebih mudah bergerak dan dapat mendorong percepatan kemandirian finansial.
Diharapkan keputusan ini mampu menjaga tingkat pertumbuhan sehingga dapat terus memberikan dampak positif.
Bagi konsumen, mitra pengemudi, dan pedagang.
Goto juga menyatakan karyawan yang terdampak PHK akan mendapatkan paket kompensasi. Konser terbesar ketiga ya Tbk merupakan perusahaan
Sesuai dengan peraturan dan perundang-undangan di tiap negara di mana GoTo beroperasi.
Perusahaan berkomitmen untuk memberikan dukungan yang komprehensif selama masa transisi.
Karena karyawan terdampak telah bekerja keras.
Dan memberikan kontribusi yang besar bagi perusahaan.